Warga Pantura Subang digegerkan dengan tumbuhnya bunga bangkai di samping rumah seorang warga.
Bunga bangkai yang memiliki diameter 35 cm dan tinggi 30 cm ini mengeluarkan bau yang sangat menyengat.
Pertama kali, bunga bangkai ini ditemukan oleh Dik Dik, warga Dusun Parmasari, Desa Pamanukan, Kecamatan Pamanukan, Subang, di samping rumahnya.
Kini bunga Rafflesia arnoldii ini sudah memiliki ukuran diameter 35 cm dan tinggi 30 cm.
Menurut pemilik rumah, awal ditemukannya bunga langka ini karena mencium bau busuk di pekarangan samping rumahnya.
Pertama kali melihat, Dik Dik mengira hanya plastik yang terbakar.
Namun ternyata sebuah bunga yang diduga merupakan bunga langka Rafflesia arnoldi.
Bau nyengat itu pas dilihat itu ternyata ada, kirain jamur gitu.
Itu tadinya kelihatannya bagaimana?
Ya, kayak pipa PVC yang kebakar gitu.
Kayak plastik gitu.
Ya cuman di sama laler, banyak laler.
Warga pun mulai berbondong-bondong untuk dapat melihat bunga langka yang mengeluarkan bau tidak sedap ini.
Menurut warga, bunga bangkai ini baru pertama.
Pertama kali ditemukan di Kecamatan Pamanukan, Subang.
Warga pun heran karena Pamanukan merupakan daerah dekat pantai.
Tidak sedikit warga pun mengabadikan tanaman langka ini menggunakan telepon pintarnya.
Baru pertama ya di Pamanukan ini, apalagi Pamanukan kan daerah dekat pantai ya.
Tumbuh pohon langka ini.
Biasanya kan ini di hutan-hutan ya, ini di perkampungan gitu.
Saya juga kaget gitu. Tiba-tiba banyak orang ke sini.
Ada bunga yang langka yang sangat luar biasa.
Maka saya kagum sekali, khususnya Dusun Paramasari, Desa Pamanukan, Kabupaten Subang.
Pemilik rumah berharap agar bunga bangkai ini dapat tumbuh hingga berukuran maksimal.
Karena pengalaman dari daerah lain yang pernah tumbuh bunga bangkai tidak pernah bertahan lama.
Dian Firmansyah, Purwakarta.